Di bulan suci Ramadan ini, anak bangsa kembali menorehkan prestasi gemilang di kancah internasional.
Dan hal ini tentunya harus kita apresiasi ya, Bram.
Betul, karena tidak semua berkesempatan dan punya prestasi yang sama begitu.
Memang sosok Aisyah ini sebelumnya masih jarang terdengar namanya di tingkat nasional.
Dan ternyata malah berprestasi di kancah dunia.
Ini kira-kira bagaimana seorang Aisyah bisa mencapai prestasi ini?
Kita sapa dulu Aisyah yang sudah bersambung bersama kita melalui sambungan Zoom.
Halo, assalamualaikum, selamat pagi Aisyah.
Terima kasih. Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Sudah sahur belum nih pagi ini nih?
Belum sahur ya.
Oke, Aisyah, ini mungkin untuk mengawali obrolan kita gitu ya, Bram ya.
Ceritanya gimana sih bisa sampai ikut MTQ di Qatar ini?
Jadi pertamanya itu Aisyah dihubungi itu sama teman.
Terus teman Aisyah nanya, "Aisyah, Aisyah mau ikut MTQ Internasional nggak?"
Tuh. Terus Aisyah jawab, ya karena Aisyah juga belum pernah ikut inter kan.
Ini baru pertama kali.
Terus Aisyah disuruh buat video audisi gitu.
Dan ternyata itu kan sekitar bulan Oktober.
Jadi waktu Oktober itu Aisyah sekalian lagi TC STQN Maluku di Maluku Utara.
Oke, terus ternyata di bulan Januarinya ada pengumuman Aisyah lolos.
Jadi sekitar tanggal 20 sampai 24 Februari Aisyah mulai tanding.
Mulai baca gitu kan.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
Kayak baca Quran.
Dan finalnya itu tanggal 24.
Dan semua prosesnya online ya, Aisyah? Dan ternyata
Nah, ini kira-kira selain teman-temannya tadi yang berjasa menunjukkan atau mempromosikan.
Ada gelaran MTQ Internasional ini siapa sih sebenarnya kalau buat seorang Aisyah?
Yang berjasa mengajarkan, mengenalkan tilawatil ke Aisyah?
Ustazah Aisyah sih.
Gimana tuh ustazahnya memberikan motivasi atau memang ustazah melihat
Oh, si Aisyah ini punya potensi gitu ya.
Gimana tuh ceritanya?
Jadi Ustazah Aisyah, pertama kan Aisyah belajarnya itu bukan tilawah, kayak tahfiz.
Terus karena Aisyah kayak suka senandung gitu kan, senandung-senandung nyanyi.
Jadi Ustazah Aisyah tuh kayak bilang sama mama, "Ma, boleh nggak sih Aisyah nih ke tilawah aja?"
Soalnya saya lihat Aisyah suka senandung.
Terus awalnya tuh kayak
Terus ikut MTQ, ternyata dapat juara satu tingkat kelurahan.
Terus naik, naik, naik lagi kecamatan, kota, provinsi, nasional.
Terus ternyata jebol ke internasional.
Oke, nah ini berarti kan cukup berjenjang ya, tadi katanya dari kecamatan, kabupaten.
Dari kelurahan sampai tingkat nasional, internasional.
Sebenarnya kalau buat seorang Aisyah kesulitannya apa, Aisyah?
Ayat-ayat Al-Quran ini.
Bagi Aisyah, insya Allah nggak ada.
Mungkin di nafas.
Tapi artinya semua bisa dipelajari begitu ya?
Tantangan yang paling terasa berat buat Aisyah apa nih dalam mempelajari tilawah Al-Quran ini?
Tantangan paling berat itu harus manjangin nafas gitu.
Karena kalau di tilawah itu kan kita tuh harus bacanya itu kan satu nafas gitu.
Nggak boleh tertutup.
Jadi Alisa pertama nafas Alisa tuh pendek banget.
Terus setelah latihan-latihan terus coba kayak berenang, misalnya jogging, udah panjang jadinya.
Oke, mirip dengan tarik suara ya.
Karena buat kami yang siaran ini kan juga nafas itu penting ya.
Mungkin kami bisa nyontek sedikit nih tips Aisyah manjangin nafas.
Dari Aisyah, apa nih?
Kalau tips dari Aisyah, olahraga terus.
Berenang juga bisa.
Kalau Aisyah sendiri tuh kayak minum air putih hangat tuh pagi-pagi yang hangat banget.
Gitu aja sih.
Boleh kita praktekin nanti ya, Bram ya.
Berenang katanya, tapi kalau puasa boleh berenang nggak sih?
Oh iya, itu agak takut ketelan ya kalau saya.
Oke, Aisyah, tadi kan sempat dikatakan kalau ikut dari berjenjang gitu ya, dari kelurahan sampai nasional.
Ini sebenarnya kalau ajang nasional sendiri sudah pernah ikut atau belum?
Udah pernah juara atau belum kalau nasional?
Kalau juara, Aisyah udah pernah ikut nasional.
Udah 3 kali ke nasional.
Jadi pertama itu Aisyah ikut nasional di Jakarta, di IKI.
Tapi waktu itu bukan tilawah, syarhil namanya.
Jadi waktu itu Aisyah Syarhil juara 3.
Terus Aisyah ikut lagi tahun depannya.
itu kan tahun dua ribu sembilan belas
2019, tahun 2020-nya ikut lagi MTQN nasional di Padang, di Sumatera Barat.
Waktu itu Aisyah ada salah baca, jadi belum rezeki.
Terus di 2021 Aisyah ikut lagi STQN Maluku Utara.
Jadi ternyata rezeki Aisyah itu di sini. Di
Ini artinya Aisyah pantang menyerah ya, walaupun belum menjadi juara tingkat nasional, ikut internasional.
Kok tiba-tiba menang gitu.
Berarti dari yang nasional-nasional gagal tadi itu jadi Pembelajaran. Latihan. Latihan, ya. Pembelajaran.
Aisyah, ini kita pengen tahu juga dukungan orang tua seperti apa sih?
Pasti kan dengan ikut banyak event seperti ini akan mungkin meninggalkan sekolah.
Terus dukungannya untuk Aisyah selalu semangat.
Apa motivasi orang tua kepada Aisyah?
Kalau mama papa itu banyak sih supportnya tuh.
Nggak bisa dibilang gitu. Ihi. Mhm. Hmm.
Aduh, malu-malu Aisyah ya.
Nanti takut sedih gitu.
Atau mama papanya di depannya tuh kayaknya.
Jadi agak malu.
Oke, kita pengen denger juga ya.
Tadi kan Aisyah bilang berlatih, berlatih dan sampai akhirnya bisa jadi juara.
Kita pengen denger juga ya, Bram.
Boleh ya, satu ayat. Gimana
Satu ayat aja gitu ya.
Lantunan suaranya seorang Aisyah buat pemirsa.
Connected Ramadan CNN Indonesia.
Enak sekali didengar ya.
Gitu. Makanya ini jadi juara Aisyah karena senandungnya itu luar biasa.
Aduh, kita tunggu prestasi dan juga penampilan Aisyah berikutnya tentunya ya, Bram.
Betul, dan semoga menginspirasi siapa pun yang melihat bahwa dengan coba-coba, dengan terus latihan bisa menjadi juara.
Nggak cuma nasional tapi internasional seperti itu ya.
Baik, terima kasih telah bergabung bersama kami, Aisyah.
Kita tunggu prestasi-prestasi berikutnya.
Sehat selalu ya.
Insya Allah, amin.